Jadi kalau kita lihat seperti apa tukar menukar pendapat dan gagasan ini menarik tadi malam.
Tapi tidak hanya itu, tak hanya ketiga pasangan calon DKI Jakarta yang menjadi sorotan.
Sang moderator Ira Kusno juga menarik perhatian publik dan netizen tanah air.
Nama Ira Kusno pun menjadi perbincangan di media sosial.
Nama Ira Koesno menjadi perbincangan di media sosial setelah penampilannya sebagai moderator.
Saat debat Pilkada DKI Jakarta 2017 Jumat malam.
Mantan presenter berita televisi ini menjadi perbincangan lantaran penampilannya yang tegas dan tetap menarik.
Paras Ira Kusno yang memukau membuat netizen bergurau mengenai usia sang moderator.
Tercatat, ada lebih dari 6.000 cuitan di Twitter tentang Ira Koesno.
Desi Nugrani, CNN Indonesia.
Baik lagi. Selamat malam, terima kasih.